Ada Big Boss dari mana nih?
Lu kenapa dandan kayak gitu?
Gua habis jadi aktor, boy.
Gue habis pura-pura jadi orang besar.
Anak dari calon suaminya itu.
Udah merestui hubungan dari orang tua mereka.
Mama saya sampai sekarang belum tahu kalau.
Anak dari calon suaminya itu ya pacar saya.
Begitu juga pacar saya.
Dia masih nggak tahu kalau.
Yang akan jadi ibunya nanti.
Itu mama saya sendiri.
Di posisi ini cuma saya yang tahu.
Tahu semua kebenarannya.
Jadi pacar kamu belum tahu kalau calon istri bapaknya itu.
Atau calon ibu tirinya itu adalah mamah kamu.
Ya, dia belum tahu.
Wajar.
Usia kamu seperti ini kamu.
Bukan pilihan yang teramat sulit untuk.
Tapi I yakin.
Kalau kamu bisa menentukan.
tidak ya kan
Allah.
Pengen tahu.
Pengen tahu.
Di antara dua pilihan yang begitu sulit.
Yang memang harus diambil keputusannya.
Saya udah lama gak ngeliat mama saya sebahagia ini.
Saya cuma pengen bikin mama saya bahagia.
Dari sisa hidupnya saat ini.
Ya meskipun saya harus ngerelain hubungan saya dengan pacar saya.
Yang itu sangat berat buat saya.
Aa bangga sekali sama kamu.
Pilihan kamu itu adalah hal pilihan yang tepat.
Ada sebuah hadis dari Siti Aisyah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya oleh Siti Aisyah.
Yang lebih berhak.
Bagi seorang wanita ketika dia sudah menikah dan menjadi istri.
Kemudian Siti Aisyah bertanya lagi.
Siapa yang lebih berhak?
Untuk anak laki-lakinya.
Hadis riwayat Muslim.
Apa yang kamu pilih itu sesuai dengan.
Anjurkan.
Itu pertanda anak yang soleh.
Terkadang kita menghadapi kehidupan ini.
Ditakuti, dihantui dengan rasa.
Yang memang kita bentuk sendiri.
Image yang ada pada diri kita.
Kita bentuk sampai kita merasa takut.
Tapi kamu bisa mengambil keputusan itu.
Dengan mengesampingkan egoisme kamu sendiri.
Tandanya kamu anak yang soleh.
Pilihan yang tepat.
Dan itu adalah pilihan Allah Subhanahu wa.
Makasih ya. Ya.
Gimana, Ref? Kamu udah ketemu sama papi kamu?
Nggak boleh katanya.
Ya udah Rev, kamu yang sabar aja ya.
Ya semoga aja.
Dan papi kamu tiba-tiba ngasih kamu izin buat ikut kontes itu. Iya, mudah-mudahan ya. Ya udah, kalau gitu aku jalan dulu ya. Nanti aku telepon lagi deh. Oke, hati-hati ya. Dadah. Bye. Eh, Ki. Oh ya, Ki. Mondi di mana, Ki? Mondi nggak tahu. Kira-kira lu tahu nggak dia ke mana? Ya kalau di mana sekarang sih gue nggak tahu, Boy. Tapi pas tadi kita ke sekolah sih dia agak murung gitu. Si Mondi kenapa ya? Nggak angkat-angkat telepon gua. Apa jangan-jangan dia udah tahu
Kali ya, kalau mamanya itu mau nikah sama Abah Rama. Wow, apa nih? Wus, ada Big Boss dari mana nih? Waduh. Silakan, Pak. Big Boss gede dari mana nih? Dok, lu kenapa dandan kayak gitu? Gua habis jadi aktor, boy. Gua habis pura-pura jadi orang besar. Dado, aktor, lu nggak usah pura-pura besar, Dok. Lu tuh udah terpampang nyata, tuh perut lu besar, keles. Jadi gini, boy. Sirik aja lu. Gua tadi habis pura-pura jadi orang yang mau kontrak tanah emaknya Ian. Padahal aslinya mah
Cuman lu harus pakai cara yang baik juga dong, jangan bohong-bohong kayak gini. Dan lu juga, Dok, ngapain sih pakai kumis segala? Copot aja lah. Sakit. Dok, lebih sakit dibohongin kali. Kalau itu nggak terlalu sakit. Teman-teman, nih dua anak ini nih, contoh nggak baik nih. Si Dado sama Ian ngebohongin orang tua. Jadi kalian dapat hukuman ya. Kira-kira hukumannya apa? Denda. Squat jump, squat jump. Squat jump. Ya, ketua, gua nggak bisa squat jump nih, ketua nih. Gua bisa push up nih. Oke, Ian push up, Dado squat jump. Dibalik aja. Kita sama-sama ya. Ya. Dado yang benar. Salah. Chandra, udah, stop, stop. Dengerin aku. Orang itu nggak penting tau, biarin aja. Mending kita pulang sekarang, oke? Dia hampir nyelakain kamu. Kamu tunggu di sini. Enggak, sekarang kamu lihat di sini banyak orang, tau nggak? Tunggu di sini aja, Tunggu di sini, aku cuma ngomong bentar sama dia. Malu diliatin gitu. Bentar. Chan. Lihat nggak sih gue bawa orang? Lihat, lu bawa cewek. Jadi lu bisa nggak bawa motor bener? Hmm? Lu jangan dulu sembarangan. Lu juga nggak nyelakain lu kok. Gak ada yang terjadi kan? Lu udah gue ingetin ya. Gue bawa cewek dan gue bilang nyetir lu berantakan. Gue kasih peringatan sekali lagi. Jangan ganggu gue. Ti. That's it. Halo, polisi. Nat? Ya, Bu. Nat, kok saya ngerasa aneh ya sama sikapnya Mondi? Emangnya Mondi kenapa, Bu? Ya enggak. Kemarin-kemarin ini kan dia selalu mendukung saya. Untuk saya segera punya suami, untuk saya segera nikah. Tapi kenapa ya? Saya ngerasa kok sekarang dia jadi dingin. Apalagi pas tadi saya cerita